Mengapa Yunda memanggilku?
Jangan-jangan Yunda membutuhkan bantuan.
Ada apa Yunda memanggil?
Aku membutuhkan bantuanmu, Rai.
Di mana Yunda saat ini?
Di Padepokan Syekh Hasanuddin.
aku akan segera sambil
Kamu jangan bertindak semena-mena, Nyai.
Dasar kakek tua.
Berani-beraninya kamu ikut campur urusanku.

Mahesa, aku tidak ada waktu untuk meladenimu.
Sekarang saatnya aku pergi.
Bilang saja kalau kau takut. Kian Santang.
Aku tidak pernah takut kepadamu, Mahesa.
Aku hanya takut kepada Allah Subhanahu wa.
Oh, jadi begitu.
Buktikan kalau kau tidak takut. Keluar! Keluar!
Kau
Aku
jangan berhasil mencobanya
Kau.
Lagi dan lagi.
Kian Santang berhasil mengalahkanku.
Lebih baik aku kembali ke istana.
Aku akan membuat kalian tidur selamanya.
Kenapa kau menyerangku?
Sebenarnya aku tidak suka memperkenalkan diri pada lawanku.
Biar kau tidak mati penasaran.